Ratusan buruh yang tergabung dalam Forum Buruh Pekerja Parahyangan Timur Ciayu Majakuning.
Beserta warga melakukan deklarasi dukungan kepada Anies Baswedan.
Mereka berharap Anies dapat mensejahterakan para buruh.
Deklarasi dilaksanakan di Gor Evander Desa Andir, Kecamatan Jatiwangi, Majalengka, Jawa Barat pada Jumat siang.
Setidaknya ratusan massa ikut dalam deklarasi yang dilakukan.
Salah seorang buruh mengungkapkan bahwa Anies sendiri merupakan bapak buruh.
Anies dipercaya akan memperhatikan para buruh yang ada di daerah seperti kawasan Majalengka ini.
Upah yang diterima pekerja di Majalengka tergolong yang paling rendah.
Anies dinilai berbeda dengan tokoh-tokoh lain yang mendukung Omnibus Law.
Dari 2019 kami turun demo sampai sekarang Omnibus Law masih tetap dipaksakan oleh pemerintah.
Sehingga rakyat, buruh, petani, nelayan tercekik.
ketani nelayan tercekik
Anies Baswedan satu-satunya pada saat 2021, pada saat Bapak Anies Baswedan menjadi gubernur.
Beliau berani menentang kebijakan pusat. Bahkan beliau sampai digugat oleh Apindo dan beliau menghadapi itu dengan senyum.
Dan beliau bukan karena beliau apa? Karena beliau betul-betul mengedepankan tentang keadilan sosial bagi seluruh rakyat.